Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban menolak permohonan perlindungan AG di kasus penganiayaan David Ozora oleh Mario Dandy Satriyo.
Namun LPSK telah menerima permohonan dua saksi kunci dalam kasus penganiayaan David Ozora.
Sudah bergabung melalui sambungan Zoom, Wakil Ketua LPSK Edwin Partogi Pasaribu.
Selamat sore Pak Edwin.
Selamat sore Mbak Rifana. Oke.
Pak Edwin, sejak kapan sebetulnya anak AG mengajukan permohonan perlindungan kepada LPSK?
Ag mengajukan permohonan perlindungan ke LPSK sejak 1 Maret. Sejak 1 Maret bahkan.
Alasannya apa pada saat itu mengajukan permohonan perlindungan kepada LPSK?
Alasannya waktu itu membutuhkan pendampingan, perlindungan hukum. Ya.
Pada waktu tanggal 1 Maret itu yang bersangkutan belum ditetapkan sebagai anak yang berkonflik dengan hukum.
Itu Mbak Rifana.
Oke, kemudian setelah direview permohonannya dan diputuskan, kabarnya sudah ditolak begitu ya.
Kemudian apa alasan keputusan LPSK ini menolak perlindungan kepada anak AG ini?
Ya, pertama Mbak Rifana, yang prinsipal bahwa
Ag telah ditetapkan sebagai anak yang berkonflik dengan hukum.
Karena dia orang yang berproses hukum, tentu dia bukanlah subjek perlindungan dari LPSK.
Dan juga AG bukanlah seorang justice collaborator ya.
Atau saksi pelaku yang bersama.
Kan proses perkara ini bukan diungkap oleh si pemohon atau AG.
Dan kami ketika mendalami.
Keterangan dari AG, kami merasa bahwa keterangannya belum sepenuhnya yang sebenarnya.
Dan belum sepenuhnya diketahui disampaikan kepada LPSK.
Tetapi kan juga kami mendalami keterangan dari pihak pihak lainnya ya.
Salah satunya penyidik.
Kami memperhatikan dengan sesama sikap laku dari AG ketika peristiwa.
Terjadi pada ketika direkonstruksi itu.
Yang seperti apa.
Itu menjadi salah satu pertimbangan kami.
Kemudian menyatakan bahwa kami LPSK menolak permohonan perlindungan yang diajukan oleh A.
Jadi sikap AG yang sejak awal itu terlihat tidak terbuka ataupun tidak jujur.
Membuka fakta yang sebenarnya itu menjadi pertimbangan utama dari LPSK menolak permohonan perlindungan ya.
Begitu Pak Edwin ya?
Saya sampaikan, Mbak, bahwa secara posisi hukumnya AG kan adalah anak yang berkonflik.
Dengan hukum. Statusnya sudah naik. Karena itu.
Ya, karena statusnya sudah sebagai bagian hukum.
Tentu itu menjadi bukan lagi menjadi subjek perlindungan dari LPSK.
Di sisi lain kan memang bukan.
AG juga tidak punya potensi sebagai justice collaborator karena AG kan bukan pengungkap perkara.
Dan kemudian dari apa yang
Kami minta dengan AG, ya.
Kami juga belum sepenuhnya benar atau belum sepenuhnya menyampaikan yang diketahuinya.
Ditambah lagi bahwa kami menyaksikan secara langsung proses rekonstruksi.
Bagaimana si pelaku AG ketika peristiwa itu terjadi.
Pak Edwin, tapi apakah sebelum pengajuan permohonan itu dimasukkan kepada LPSK,
Ada ancaman yang mungkin diterima oleh pihak anak AG ini.
Kemudian pihak anak AG mengajukan perlindungan ke LPSK. Anda mendengar nggak?
Jadi tidak ada ancaman ya kepada pihak anak.
Mendapatkan informasinya adanya ancaman.
Pak Edwin, setelah menolak permohonan perlindungan terhadap anak AG,
Kabarnya ada dua saksi kunci yang mengajukan permohonan perlindungan kepada LPSK.
Ini N dan R ya.
Oke, bisa dijelaskan ini sejak kapan kemudian bagaimana prosesnya?
Ya, N dan R adalah saksi pada peristiwa penganiayaan berat yang dilakukan oleh MD beserta A dan S ya.
Jadi N dan R sudah mengajukan permohonan perlindungan sejak tanggal 3 Maret.
Sejak tengah Maret dan kemudian.
Kami sudah mendapatkan informasi atau keterangan langsung dari N dan R.
Termasuk juga mendapatkan informasi keterangan dari pihak penyidik tentang kesaksian dari N dan R.
Ya, menurut kami juga kesaksian dari N dan R ini penting untuk mengungkap perkara.
Karena N dan R adalah pihak yang bisa disebut sebagai pihak yang pertama memberikan pertolongan.
Ya, memberikan pertolongan kepada.

Termasuk juga N juga termasuk pihak yang pertama.
Yang atau ini menghentikan.
Oke, menghentikan peristiwa.
menghentikan hal yang terjadi
Pak Edwin, ini dua saksi kunci N dan juga R mengajukan perlindungan ke LPSK.
Ini alasannya apa?
Apakah mereka juga mendapatkan ancaman atau merasa tertekan atau seperti apa sih?
Ya, pertama yang saya sampaikan begini, Mbak Rifana.
Bahwa penganiayaan berat merupakan salah satu tindak pidana prioritas yang diatur dalam Undang-Undang Perlindungan Saksi dan Korban.
Jadi dalam Undang-Undang Perlindungan Saksi Korban, salah satu tindak pidana yang prioritas adalah disebutkan secara eksplisit, yaitu tindak pidana penganiayaan berat.
Nah, kemudian N dan R ini sejauh ini tidak ada ancaman yang mereka alami atau dapatkan.
Tetapi mereka lebih butuh.
Dukungan psikis ya.
Itu bukan moral.
Jadi keberadaan LPSK ini mereka harapkan membuat mereka jauh lebih nyaman lah berhadapan dengan proses hukum sampai dengan di pengadilan nanti.
Begitu Mbak Rifana.
Bentuk perlindungannya apa saja Pak yang diberikan LPSK kepada dua saksi kunci ini, N dan R?
Kalau untuk R, kita memberikan pemenuhan hak prosedural, yaitu pendampingan pada setiap proses hukum.
Jadi apabila mereka.
Pemeriksaan di proses penyidikan sampai dengan pemeriksaan di pengadilan, LPSK akan mendampingi N dan R.
Tambahannya untuk R yaitu kita memberikan juga rehabilitasi psikologis.
Jadi R akan mendapatkan konseling dari psikolog ya, yang difasilitasi oleh LPSK untuk memulihkan situasi psikologisnya.
Dan itu juga buat kita.
Bisa memastikan bahwa keterangan yang disampaikan di proses hukum ini ya dalam situasi di mana secara mental N siap lah.
Itu berhadapan dengan proses hukum.
Sampai dengan di pengadilan nanti.
Terakhir Pak Edwin, meskipun LPSK sudah menolak permohonan perlindungan terhadap anak AG ya.
Apakah kemudian LPSK merekomendasikan bahwa anak AG ini mendapatkan perlindungan dari lembaga lain?
Ya, betul Mbak Rifana.
Bahwa dalam keputusan.
LPSK kami merekomendasikan agar Kementerian Perlindungan Perempuan dan Anak, Kemen PPA,
Melakukan pendampingan terhadap AG.
Kenapa kami rekomendasi seperti itu?
Memang sebelumnya sudah ada rapat koordinasi, Mbak Rifana, antara penyidik, KMTPA, LPSK, dan pihak-pihak terkait ya.
Dan di situ memang sudah ada pembagian.
Pembagian tugas lah.
Ya, termasuk juga Kemenpan PPA bersedia untuk melakukan pendampingan terhadap AG sebagai anak yang berhadapan dengan hukum ya.
Sebagai anaknya berkuasa hukum.
Dan itu yang kemudian kami rekomendasikan dalam keputusan kami agar Kemen PPA melakukan pendampingan.
Sebagaimana memang hal itu diatur dalam Undang-Undang Perlindungan Anak, Mbak Rifana.
Kita tunggu nanti bagaimana perkembangan dan juga pendampingan yang dilakukan oleh LPSK.
Kepada para korban, dalam hal ini David Ozora dan juga dua saksi kunci N dan juga R dalam kasus penganiayaan yang menimpa David Ozora yang dilakukan oleh Mario Dandisatrio.
Terima kasih sekali kepada Wakil Ketua LPSK Edwin Partogi Pasaribu.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu Pak Edwin.